Sepekan bergulir kontroversi pernyataan Ketua Umum PSI Grace Natalie soal penolakan Perda Syariah ternyata juga belum berhenti.
Kritik kali ini muncul dari teman di koalisi Jokowi Maruf, yaitu P3.
Kita bahas malam ini sudah bersama narasumber Mas Guntur Romli, juru bicara PSI.
Mas Guntur, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini. Kemudian juga ada Mas Ahmad Baidowi, Wasekjen.
P3. Mas Badio, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada Kang Ubed, Ubedillah Badrun, analis politik UNJ.
Ya, UNJ ya, oke.
Kang Ubed, terima kasih sudah ada di sini.
Saya ke Mas Badowi dulu. Jadi stance-nya bagaimanapun ini kembali soal partai politik masing-masing.
Tentu punya stance masing-masing, tapi setelah satu pekan berjalan, akhirnya satu nih muncul lagi dari koalisi Jokowi Ma'ruf.
Bahkan bahwa harus menunjukkan bahwa tetap ada keberpihakan kami kepada perda-perda syariah itu.
Ya, memang itu platform partai kami gitu.
Sebagai partai berasaskan Islam, maka menjadi kewajiban kami untuk memperjuangkan program.
Legislasi baik nasional maupun di daerah yang bernafaskan Islam.
Dan saya kira itu hak masing masing partai politik ya.
Kalau kemudian kaitannya dengan ada ganjalan di koalisi, saya kira hal yang berbeda.
Dan kita ingin membuktikan kepada masyarakat dan mengingatkan kepada masyarakat bahwa pemilu besok itu tidak hanya pemilu presiden.
Tapi juga pemilu legislatif yang pesertanya partai politik.
Dan masing masing partai politik memiliki platform dan program yang berbeda satu sama yang lain.
padahal saya belum bahas ganjalan
Jalan di koalisi loh, Mas.
Nah, kita melihat judulnya itu.
Jadi ketika masuk ke sini sudah ada bahasa seperti itu.
Dan kita ya sekali lagi biar publik paham bahwa pemilu besok tidak hanya pemilu presiden.
Tapi ada pemilu legislatif yang di dalamnya partai partai.
Dan tentu satu partai dengan partai yang lain itu berbeda.
Artinya apakah setelah seminggu melihat sudah mulai terkena dampaknya nggak sih teman-teman di parpol koalisi Jokowi?
Termasuk P3 mungkin akhirnya menganggap oke, kita harus ngomong nih.
Kita harus ngomong bahwa kita stance-nya tetap mendukung Perda Syariah gitu.
Ya, kaitannya dengan kalau di internal koalisi tidak ada masalah.
Buktinya kami dengan Mas Guntur biasa saja dalam satu forum.
Itu positioning yang berbeda masing masing partai politik dan iklim demokrasi.
Perbedaan pendapat merupakan hal yang biasa dan sunatullah perbedaan itu gitu.
Karena kalau seragam ya tentu nggak perlulah kita berdiskusi berpartai.
Perbedaan itulah kita Indonesia ini dibangun dengan slogan Bhinneka Tunggal Ika.
Kita berbeda-beda, ternyata bisa diikat dalam satu kesatuan yang bernama Indonesia.
Oke, karena perbedaan itulah akhirnya juga harus menunjukkan kembali jati dirinya bahwa kami tetap bersama.
Bahkan disebutkan fardu kifaya di situ.
Karena kalau menjadi fardu ain repot dong, maksud semua orang per orang.
Karena P3 sebagai partai berasaskan Islam.
Menjadi keputusan Munas Alim Ulama di kita yang harus kita sampaikan kepada masyarakat.
Mas Guntur, perkembangan terakhir ini ada statement kemudian dari Mbak Grace yang mengatakan ada yang dipelintir.
Apa sih sebenarnya yang dipelintir di sini kalau misalnya dari mengutip pernyataan Grace?
Ya kami kalau penjelasan Sis Grace kemarin itu kan bahwa ada pidato dia yang dipelintir.
Maksudnya hanyalah bahwa pidato itu hanya diambil beberapa kata.
Kalau kita baca pesan secara lengkap itu kan pidato yang berasal dari pernyataan atau sikap politik PSI ya.
Sikap ketiga ya kalau tidak salah ya.
Yang ketiga.
Yang ketiga ya.
Yang pertama kan kami melakukan proteksi terhadap pemimpin yang baik dari politisi busuk lah gitu kan.
Kita sebut nasional Pak Jokowi, daerah ada Jawa Tengah Mas Ganjar, kemudian Kang Ridwan Kamil, Ibu Risma dan sebagainya.
Yang kedua, kami ingin menghentikan pemborosan anggaran di parlemen.
Yang ketiga adalah kami ingin mencegah adanya diskriminasi, intoleransi itu.
Nah, Pak, dalam pandangan kami dan kita kalau membaca penelitian yang ada Komnas Perempuan, kami sempat kemarin ke sana juga mengambil beberapa data-data.
Kemudian juga ada Wahid Institute, kemudian juga dari Setara Institute, bahwa itu memang ada korelasi antara perda-perda yang berbasis agama.
Bahwa kami tidak hanya menyinggung soal perda syariah tapi juga perda Injil itu dengan kaitannya soal ada aksi intoleransi dan diskriminasi gitu loh.
Jadi dan itu juga sesuai dengan sikap dan juga kami sebut sebagai DNA.
Politik PSI bahwa DNA politik kami itu adalah kebajikan dan keragaman.
Dan itu implementasinya perjuangan kami melawan korupsi dan melawan intoleransi.
Nah, di situlah kami melihat bahwa ada dua masalah besar di bangsa ini, selain juga ada masalah korupsi, juga masalah intoleransi yang meningkatnya terbukti dengan meningkatnya politik identitas.
Kemudian politik sara dan juga politik kebencian yang kami lihat bahwa itu ada korelasi memang dengan katakanlah menjamurnya perda-perda berbasis.
Agama ya.
Dan itu terbukti meningkatkan apa disebut dengan intoleransi antar pemeluk agama ketika sebuah aturan itu berdasarkan agama tertentu.
Sementara di kawasan tersebut sangat beragam, sangat majemuk, maka itulah yang menampilkan intoleransi begitu kami.
Dan sudah sepekan berlalu ya sebenarnya. Tapi kalau misalnya sekarang anginnya kemudian sudah berubah.
Yang tadi awalnya hanya ke PSI saja, tapi kemudian kita biasa labeling di sini kan.
Jadi misalnya hanya satu saja PSI.
Di koalisi Jokowi Maruf, tapi sekarang kemudian dilabeli bahwa koalisi ini tidak mendukung Perda Syariah, kemudian diseret lagi tidak mendukung Islam, dikatakan begitu.
Ya, saya kira tidak bisa kemudian disimpulkan secara simplifikatif ya.
Karena cara pandang kita tentang Perda Syariah itu menurut saya bisa menggunakan tiga perspektif.
Jadi pertama adalah perspektif demokrasi.
Bahwa demokrasi adalah memberi ruang yang terbuka bagi keragaman, memberi ruang terbuka bagi kebebasan, dan memberi ruang terbuka bagi diskursus di arena publik.
Jadi apa yang dalam konteks perda itu sesungguhnya dalam demokrasi tidak ada masalah.
Karena apalagi kalau kemudian kita melihat perda itu justru tidak ditolak oleh masyarakat di sekitar situ.
Bahwa demokrasi adalah suara rakyat dan rakyat tidak menolak perda.
Itu perspektif demokrasi.
Kemudian yang kedua, kita bisa menggunakan perspektif yang lebih dekat dengan pendekatan sosiologis.
Jadi secara sosiologis sebetulnya perda itu menggambarkan kultur masyarakat.
Kan nggak mungkin dong perda dalam dimaknai tadi perda syariah yang ada di Aceh dibawa ke Jakarta.
Nggak mungkin. Aceh punya sejarah panjang.
Yang juga mengalami pergolakan politik yang luar biasa.
Begitu diberikan ruang demokrasi, kemudian diberikan otonomi khusus Aceh.
Dan dasar mereka juga adalah regulasinya ada gitu.
Maka kemudian kita bisa melihat bahwa memang secara sosiologis itu cocok dengan Aceh.
Nggak bisa dibawa ke Jakarta kan.
Kemudian pendekatan yang ketiga adalah pendekatan konstitusional.
Jadi tidak ada, saya pelajari tadi.
Tidak ada satupun perda yang tidak merujuk undang-undang.
Jadi sebetulnya secara konstitusional dia tidak ada kontradiksi kontradiksi.
Karena ada undang-undang otonomi daerah.
Itu yang kemudian saya memahaminya tidak ada persoalan cukup serius.
Lebih dari itu sesungguhnya kita bisa memaknai konsepsi syariah kan.
Syariah itu sangat, sangat luas maknanya.
Dan coba kita lihat dari seluruh perda yang dimaknai sebagai.
Syariah itu nggak ada kata sebut-sebut disebut ini perda syariah.
Perdanya itu tentang misalnya pemberantasan maksiat, prostitusi.
Saya kira itu tidak masalah ya.
Orang pasti menolak prostitusi.
Orang pasti menolak tentang kemaksiatan yang merusak masyarakat.
Dari konteks itu kita bisa memahami bahwa politik kan sesungguhnya.
Kalau kita merujuk pada konteks.
Politik itu kan ingin menghadirkan apa yang disebut dengan common good.
Jadi bagaimana kemudian kebaikan bersama itu.
Diwujudkan di dalam proses kebersamaan.
Melalui kebijakan kebijakan politik.
Kalau misalnya yang dikatakan oleh Mas Guntur tadi.
Karena melihat untuk mencegah tindakan intoleransi.
Untuk mencegah yang kuasa kemudian menekan yang minoritas itu?
Ini juga kritik buat P3 misalnya.
Jangan kemudian mentang-mentang bernafaskan Islam.
Lalu kemudian menjadi tirani atas minoritas.
Nah, itu sesungguhnya memerlukan satu tafsir penting.
Bagaimana memahami syariah dalam pandangan Islam.
Lalu ditafsirkan di dalam regulasi.
Regulasinya itu kemudian diterima oleh orang banyak.
Tanpa harus menyebutkan ini adalah perda syariah.
Saya kira itu memerlukan diksi penting ya.
Yang harus dirumuskan oleh elit politik.
P3 sebagai partai besar.
Saya kira sepanjang sejarah.
Orde Baru kan partai Islam terbesar kan P3 pada zaman itu.
Nah, saya kira itu PR terbesar bagi partai-partai Islam.
Bagaimana menerjemahkan Islam substantif. Ya.
Di dalam praktek politik.
Jadi nggak usah dikritik, Mas.
Artinya kita tidak melakukan tirani terhadap minoritas.
Kembali saya mengkritik saudara.
Bahwa P3 tidak ingin terjadi.
Yang ditampilkan politik P3 itu bukan memformalisasi syariat.
Masukkan nilai-nilai keislaman dalam produk legislasi.
Misalkan bagaimana P3 menggolkan tentang undang-undang perkawinan.
Itu yang cukup legendaris.
Orang berkawin, bernikah harus sesuai dengan agamanya.
Dan berlaku sampai sekarang.
Undang-undang tentang zakat.
Undang-undang produk halal.
Itu tidak ada yang namanya judul undang undang syariah.
Tetapi nuansa keislaman.
Kami punya kepentingan.
Mayoritas umat penduduk Indonesia beragama Islam.
Ajaran ajaran keislaman itu coba kita masukkan dalam seperangkat perundang undangan.
Dan itu diterima.
Bagi kami ada kaedah usul fikih yang selalu kami terapkan dalam setiap berpolitik.
Ma la yudroku kullu la yutraku kullu.
Kalau tidak bisa diterima semuanya, ya jangan ditolak semuanya.
Kita tidak mungkin menerapkan negara ini negara agama.
Karena ini negara Pancasila.
Tetapi bukan.
Berarti nilai-nilai agama dijauhkan dari negara.
Nilai-nilai keagamaan itu bisa masuk dalam perangkat aturan.
Apa yang dilakukan perda-perda kalau kita rujuk misalkan yang dibatalkan oleh Mendagri.
Itu bukan karena bernuansa agamanya.
Tetapi lebih pada indikasi menghambat investasi.
Itu clear yang disampaikan oleh Kemendagri.
Perda ataupun undang-undang dikatakan salah apabila proses.
Pembentukannya menyalahi perundang-undangan.
Tetapi kalau itu disetujui bersama, disepakati bersama, menjadi sebuah produk perundang undangan, clear.
Tidak ada persoalan.
Kalau misalnya sekarang permasalahannya kembali soal tujuan disampaikan pernyataan itu ya.
Karena kita basicnya di situ.
Base-nya adalah itu.
Untuk mencegah intoleransi.
Kemudian di situ ditegaskan tidak ingin melihat ada tempat ibadah yang ditutup atau apa pernyataannya, Mas Guntur?
Ya, tidak boleh ada pemaksaan.
Dan apakah itu kemudian apa yang selama ini terjadi kalau begitu?
Begini, apakah memang penutupan paksa itu gara-gara perda?
Itu dicek dulu.
Apalagi perda itu tidak pernah yang namanya perda menyebut salah satu agama.
Contoh misalkan perda tentang tibum, ketertiban umum.
Di dalamnya banyak nuansanya.
Misalkan bagaimana prostitusi dilarang misalkan gitu.
Terus kemudian kalau kaitannya tadi ada.
Apa ya disebut, saya belum melihat ya orang merusak tempat ibadah gara-gara perda.
Saya belum melihat sampai belum melihat, mungkin bisa ada informasi yang baru.
Tetapi sampai sejauh ini tidak ada karena hanya satu perda tersebut seseorang merusak tempat ibadah.
Case-nya di mana ini Mas Guntur?
Ya, kita kalau nyebut misalnya perda-perda yang katakanlah kami yang disebut sebagai perda disebut dengan syariah.
Memang ada beberapa ya, misalnya soal kewajiban untuk bisa menulis dan membaca Al-Quran.
Itu ada di Dompu dan beberapa wilayah yang lain.
Dan itu konsekuensinya itu ada, misalnya ada orang mau nikah.
Dia nggak bisa ngaji Al-Quran, dites misalnya di KUA.
Dia nikahnya harus ditunda.
Nah, itu kan kalau dalam hukum Islam pun ini juga mengada-ngada.
Karena bisa ngaji itu nggak masuk dalam syarat ataupun juga rukun nikah.
Tapi ini dijadikan sebagai perda.
Kemudian juga perda di situ juga adalah salah satu syarat dari kelulusan SD.
Itu juga bisa mengaji Al-Quran.
Nah ini memang apa kasus perda perda yang menggunakan katakanlah berbasis kepada agama tertentu termasuk Islam itu ada.
Kemudian juga di Manokwari, di Papua, itu soal misalnya gambaran kota Injil.
Nah, kota Injil itu akan bermasalah ketika misalnya simbol-simbol yang muncul itu adalah misalnya salib, ya Kristen.
Kemudian juga foto Yesus Kristus.
Kemudian juga hari Minggu itu adalah tempat apa, hari istirahat, tidak boleh, hari ibadah.
Tidak boleh ada aktivitas dan sebagainya.
Kemudian juga perda perda yang lain misalnya menggunakan kata kata seperti maksiat.
Itu kan kata maksiat itu kan terminologi agama.
Kalau kita baca undang-undang ataupun KUHP, kata maksiat itu nggak ada gitu loh.
Tapi kalau kita menyebut misalnya kayak semacam pornografi, prostitusi oke.
Kata misalnya pelacuran.
Pelacuran itu konotasi.
Kalau di masyarakat kita, maka ini yang juga dikritik oleh Komnas Perempuan.
Itu menyasar kepada pihak perempuan.
Karena kita menyebut pelacur itu pasti konotasinya adalah perempuan.
Padahal di situ kan yang berpihak yang di situ tidak hanya perempuan.
Tapi juga ada katakanlah pelanggannya laki-laki.
Tapi dalam praktek pemberantasan itu selalu yang ditangkap adalah perempuan.
Yang disebut dengan pelacur karena melalui perda itu.
Jadi kemudian juga adalah kalau kami melihat kasus seperti di Aceh itu kasus yang berbeda ya.
Dan itu sudah diklarifikasi oleh ketum kami bahwa Aceh memiliki sejarah sendiri.
Punya undang undang sendiri.
Kemudian juga punya katakanlah ada undang undang pemerintahan Aceh.
Tapi yang kami sebut adalah beberapa perda-perda ya.
Termasuk juga keputusan bupati.
Kemudian juga ada keputusan gubernur.
Yang memang berpihak kepada agama agama tertentu.
Dan ini ya kalau yang mayoritas Islam itu kepada Islam.
Kemudian yang minoritas Kristen itu berpihak kepada.
itu berpihak kepada kristen
Padahal kalau kita membaca di Undang Undang Nomor 21, Nomor 12 tahun 2011 tentang pembentukan undang-undang.
Ada di pasal 6 itu.
Bahwa ada 10 asas ya kalau dalam pembentukan undang-undang itu.
Ada pengayuman, kemanusiaan, kebenekaan, kebangsaan.
Nah, di situ yang kami lihat itu tidak mewakili keragaman yang ada.
Karena ada perda soal baca tulis Al-Quran, maka dia hanya untuk orang Islam.
Padahal di daerah itu tidak hanya orang Islam.
oke tidak mewakili keragaman yang ada

karena kalau itu ternyata common goods yang tadi disampaikan kang kang ongbet
Bahwa sebagian besar masyarakat kemudian menyepakati dan menyetujui dan rela untuk melakukan itu.
Kan itu juga sekarang menjadi pertanyaan.
Nanti setelah jeda Mas Guntur ya, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya kembali sedikit ke Mas Guntur.
Menyambung yang tadi Mas Guntur.
Kalau misalnya Anda katakan kemudian sekarang sudah itu ada yang kontroversi.
Kemudian ada yang tidak nyaman dengan itu.
tapi kembali mengutip yang kawan kawan
Kang Ubed tadi menyatakan bahwa politik itu memang common goods.
Menghadirkan apa yang untuk kemaslahatan umat.
Jadi apa yang berbeda?
Apa yang salah kalau begitu?
Ya, tidak ada yang salah.
Dengan penerapan itu kalau misalnya.
Maksudnya kalau yang disebut dengan common good, kemudian juga nilai nilai agama, ya PSI tidak jadi persoalan.
Karena ya yang di soal kami kan memang lebih bagaimana perda syariah itu lebih kepada simbolisme agama gitu.
Misalnya saya sebutkan tadi soal kota Injil ya. Sebutkan.
Ada patung Yesus, kemudian juga gambar Yesus, salib.
Nah, sementara di sebelah sana disebut dengan kota Islam ya.
Di situ juga sama, lebih kepada simbol-simbol gitu.
Bagaimana memenuhi ruang publik itu dengan simbol simbol keagamaan tertentu.
Tetapi kalau itu nilai agama, kemudian nilai kebaikan umum, kita nggak masalah.
Dan itu juga dan beberapa perda ya.
Perda-perdanya juga bagus. Kita sebut misalnya beberapa perda yang ada di Purwakarta tentang anti human trafficking gitu.
Kemudian di.
Di Goa itu.
Soal pendidikan gratis.
Dan banyak perda yang juga menyebutkan hal itu.
Dan menurut saya itu lebih real lah ke masyarakat soal pendidikan gratis, kesehatan gratis daripada yang soal simbolisme yang saya lihat lebih ke motif elektoral politik.
Baik, Kang Ubed.
Tapi bagaimanapun laku ya yang begitu-begitu.
Yang motif elektoral politik itu.
Ya, saya kira memungkinkan untuk dijadikan sebagai motif ya untuk meningkatkan.
Menolak perda itu yang motif politik.
Itu juga motif juga ya. Oke.
Kalau di pernyataannya siapa? Ketua umumnya PSI ini, Grace Natalie itu sebetulnya 3 poin itu sudah bagus awalnya kan.
Dia apa namanya, di antara menolak pemborosan.
Kemudian ketika kemudian pada poin ketiga menolak diskriminasi, intoleransi itu masih bagus.
Tapi pernyataan ini ketika masuk ke contoh itu bermasalah.
Contohnya langsung perda.
jadi apa yang bermasalah
Kami putarkan lagi ya pernyataan.
Boleh ya?
Kami ingatkan kepada pemirsa karena sudah sepekan berlalu ini.
Tapi masih hangat dibahas, kita lihat sama-sama.
Tiga, PSI akan mencegah lahirnya ketidakadilan.
oke pada hal ini
Dan seluruh tindakan intoleransi.

dan statement struktural apa itu yang lagi terkira mengkonsumenkan mengatakan bahwa
Itu yang ada maksud kita semua. Betul. Jadi.
Menolak diskriminasi, menolak ketidakadilan, menolak intoleransi, itu sudah benar.
Itu semua adalah diksi yang sangat penting di era sekarang.
Tapi ketika kemudian masuk kepada contoh menolak perda syariah, menolak perda Injil.
Bahkan menyebutkan ada rumah ibadah yang dipaksa dibongkar, saya kira itu tidak based on data.
Karena ketika menyebutkan sesuatu yang sangat sensitif itu memerlukan data yang akurat.
Sepanjang yang saya tahu bahwa tidak ada rumah ibadah yang kemudian dibongkar secara paksa.
Jika itu terjadi, dimungkinkan dipastikan itu karena tidak sesuai dengan perizinan.
Atau biasanya adalah keputusan bersama tiga menteri ya.
Itu pasti ada rujukan yang kemudian membuat itu harus dipaksa dibongkar.
Jadi dalam konteks itu sebetulnya pernyataan Grace Natalie itu tidak nyambung antara.
Subtansi dari.
Intoleransi, diskriminasi, dan ketidakadilan itu dengan contoh perda-perda itu.
Nah, kemudian Mas Guntur memberikan contoh di Dompu ya.
Di Dompu itu adalah masyarakatnya memang kulturnya Islam.
Jadi sebetulnya ketika kemudian mereka menerapkan perda bahwa harus bisa baca Quran.
Itu tidak berlaku serta merta untuk mereka yang non muslim.
Jadi itu tetap kebinekaan tetap dijaga di sana dan tidak ada gejolak di sana yang sangat sangat krusial.
Sampai hari ini. Saya kira data itu menjadi sangat penting untuk meyakinkan narasi.
Jadi kalau kemudian Ada yang miss menurut Anda?
Betul, ada yang miss saya kira.
Baik, Mas Badio.
Ya, saya kira begini, apa yang disampaikan tadi Pak Guntur gitu kan.
Jelaslah bahwa perda yang bernuansa syariah ataupun bernuansa agama yang lain.
Itu tentu berlaku bagi pemeluk agama itu sendiri gitu.
Misalkan di Aceh, setiap calon kepala daerah itu wajib bisa baca tulis Al-Quran.
Kenapa? Itu diatur di Qanun Aceh.
Terus apakah kemudian Qanun Aceh diskriminatif?
Karena di situ ada undang-undang otonomi khusus yang diberlakukan untuk Aceh.
Bahkan ada undang-undang pemerintahan Aceh.
Di tempat kami di Pamekasan misalkan, ada peraturan bupati atau surat dari bupati yang menyebutkan gerbang salah.
Gerakan Pembangunan Masyarakat Islami.
Apakah itu kemudian dianggap diskriminatif?
Karena masyarakat di situ menghendaki yang seperti itu.
Jadi jangan sampai kita pakai diksi diskriminatif justru melarang orang lain.
Melakukan berekspresif atas nama kebinekaan juga.
Terus kemudian dilarang larang, saya kira itu tidak fair gitu.
Apalagi sejarah perjalanan bangsa ini sejak merdeka, bahkan spirit kemerdekaan itu, spirit keagamaan sangat kuat di situ.
Kalau tidak salah dicontohkan dalam berbagai kesempatan kemudian hilangnya tujuh kata di Piagam Jakarta.
Oleh Grace itu dijadikan contoh bahwa ini tidak berdasar agama.
Bukan begitu. Itu karena atas nama keragaman juga mengorbankan 7 kata dalam Piagam Jakarta untuk masuk ke Pancasila.
Tetapi ada semacam kesepakatan bahwa Pancasila itu dijiwai atau tujuh kata Piagam Jakarta itu menjiwai Pancasila.
Itu menunjukkan bahwa pemerintahan kita, negara kita berjalan tidak bisa dilepaskan dari nuansa-nuansa keagamaan, spirit keagamaan.
Bahkan Pancasilanya pun sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Itu clear ya persoalan di situ.
Lantas kemudian disampaikan, saya sepakat tadi, tadi saya ungkap juga, ada nggak contoh orang membakar, apa, melarang ibadah gara-gara perda?
Based on data saya sepakat, ternyata nggak bisa.
Kecuali soal IMB, misalkan kasus Yasmin di Bogor itu jangan dianggap gara-gara perda. Karena IMB-nya tidak terbit kan gitu.
Kenapa nggak terbit? Kan ada zonasi peruntukan gitu.
Jadi jangan semua digebyah uyah itu gara-gara persoalan perda bernuansa agama gitu.
Gimmick ini kalau menurut Anda?
Ya kalau tadi Pak Guntur bilang itu politik elektoral, ya salah satu di antaranya di situ.
Oke, bisa jadi ya.
Bisa jadi.
Oke, dan apakah itu sekarang sudah agak menggoyang kubu Jokowi Ma'ruf? Bagaimanapun juga kan kita tahu sudah sepekan berlalu, sudah ditarik ke mana-mana soal ini.
Salah satunya yang ini, kita lihat sekarang. Ada postingan nih, kita lihat ya.
Ya, bisa ditayangkan? Ya, ini dia.
Bisa ditayangkan di plasma C, plasma besar.
Terlalu kecil. Oke, kita tunggu.
Ketua MUI Sumatera Barat.
Oke, di zoom out ya, oke.
Di situ dikatakan mengamanahkan perwakilan mereka kepada partai dan calon-calon yang tidak setuju dengan nilai-nilai syariah.
Karena syariat Islam harus ada dalam aliran dan perundang-undangan.
Kata haramnya di atas.
Haram mengamanahkan perwakilan mereka, oke.
Haram mengamanahkan perwakilan mereka kepada partai dan calon-calon yang tidak setuju dengan nilai-nilai syariah.
Karena syariat Islam harus ada dalam aturan dan perundang-undangan di negeri ini.
Sebenarnya ada satu lagi, sebenarnya ada satu lagi yang kemudian tadi berkait dan juga sudah ditayangkan di dalam tayangan tadi ya.
Tayangan yang awal tadi.
Ketua MUI Sumut.
Ketua MUI.
Sudah kemudian juga di.
Ditanggapi oleh Mas Guntur Romli.
Di situ mengatakan bila berita itu benar adanya soal penolakan Perda Syariah oleh PSI ya.
Maka dengan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya Gus Rizal Gazahar menyatakan kepada seluruh umat Islam di negeri ini, khususnya di Ranah Minang,
Memilih partai dan siapa pun yang diusung oleh partai tersebut.
Mas Bedo, memilih partai dan siapa pun yang diusung oleh partai tersebut.
Apakah kemudian ini sudah menjadi perhatian dari teman-teman koalisi Jokowi Maruf ya?
Nanti dijawab setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Diakui atau tidak, kemudian sudah ada beberapa pihak atau mungkin banyak pihak yang memanfaatkan momentum pernyataan Grace Natalie PSI ini kemudian ditarik ke ranah Pilpres.
Kita tahu PSI kemudian mendukung Jokowi Maruf.
Kemudian sudah ada seruan itu di medsos.
Banyak seruannya, rupa-rupanya sama, bentuknya seperti itu juga termasuk tidak mendukung yang diusung oleh partai-partai.
Yang tidak mendukung perda syariah, kira-kira begitu.
Sudah dihitung itu soal itu?
Ya, itu kan anu.
Sekali lagi kami sampaikan bahwa persoalan isu ini itu lebih pada persoalan isu masing masing partai politik.
Ketika ada teman teman yang mencoba menghubung hubungkan dengan dukungan atau usungan di pilpres, saya kira terlalu jauh.
Karena di koalisi pemerintahannya Pak Jokowi JK maupun besok koalisi.
Pak Jokowi.
Kiai Ma'ruf Amin itu ternyata ya persoalan internal kepartaiannya memiliki platform yang berbeda-beda gitu.
Oke lah kalau persoalan itu misalkan ditanggapi secara serius karena dianggap, tanda kutip, mohon maaf teman-teman PSI mungkin dianggap karena sebel dengan teman-teman PSI.
Toh ada P3 di situ gitu kan.
Yang tidak menolak perda syariah.
Artinya itu gimmick politik yang coba dimainkan jangka panjang.
Dan bagi kami itu tidak berpengaruh secara signifikan.
Itu ya hanya isu-isu politik temporal lah saya kira.
Dan kemudian juga dari PSI juga sudah menanggapi ya soal ajakan-ajakan yang seperti
Tanpa mengurangi rasa hormat kepada Buya Agus Rizal tadi, Ketua MUI Sumatera Barat.
Saya juga sudah menanggapi bahwa kita perlu membedakan apa dengan syariah dengan perda syariah itu.
Syariah itu ilahi, turun dari Allah.
Kalau perda syariah itu bikinan politisi dan birokrasi.
Perda syariah itu bisa direvisi, bisa dibatalkan, bisa ditolak.
Dan itu masuk dalam ranah legislasi kita gitu.
Jadi jangan dikaitkan hal ini dengan masalah yang syariah, yang suci, yang mutlak, yang kita nggak bisa menolak sebagai seorang muslim.
Jadi ini perlu juga dibedakan.
Karena kita akan masuk ini pada ranah yang disebut dengan politik gitu loh.
Nah, kemudian juga saya perlu klarifikasi dari Kang Ubed tadi ya.
Kalau soal data pidato Grace itu ada data.
Cuma tidak disampaikan secara langsung ya.
Karena ya soal kepanjangan dan sebagainya.
Tetapi dari misalnya yang Komnas Perempuan ada 420 perda ya yang diskriminatif.
Itu adalah perda yang khusus diskriminatif pada perempuan.
Kemudian mayoritas dari perda itu memang berbasis kepada agama tertentu.
Kita bicara soal ya agama apalah yang mayoritas di kawasan itu.
Apakah yang namanya Islam, apa yang namanya Hindu, apa yang namanya Kristen.
Nah, ketika dominasi yang namanya mayoritas itu terhadap.
Katakanlah yang minoritas ya.
Kalau misalnya kita mau menang-menangan sebagai orang Islam di Jawa, kemudian di Sumatera.
Kita jangan ngeluh kalau ada pembakaran masjid di Tolikara.
Kalau ada pelarangan masjid yang ada di Manokwari Islamic Center.
Ataupun di Jayapura, Menara Masjid.
Kenapa? Karena sistem hukum dan sistem politik kita yang secara kawasan itu.
Sudah dibentuk sedemikian rupa dengan politik identitas atas nama kemenangan mayoritas.
Islam di sini bisa menampilkan simbolnya.

Tapi dengan katakanlah tidak mengacuhkan kelompok minoritas yang lain.
Maka akan ada reaksi balasan dari kawasan yang lain ya.
Seperti yang disebut Papua ataupun juga seperti NTT ataupun Manado.
Nah, ini yang akan kita sayangkan untuk jangka panjang ya.
Dan ini bukan hanya soal politik elektoral 5 tahunan.
Tapi soal komitmen kebangsaan kita, kebenakan kita.
Nah, ini bisa terancam.
Soal ya keikatan kebangsaan kita sebagai satu bangsa dan satu tanah air.
Dan ingat, tidak ada satu agama atau satu suku di situ. Gitu.
Itu yang saya maksud gitu.
Pembahasan ini kan kembali soal politik identitas kemudian yang.
Kalau misalnya kita dikaitkan dengan pilpres ini.
Bahwa ini masih sangat seksi kira-kira, Kang Ubed.
Jadi politik identitas itu sesungguhnya adalah fakta sosiologis.
Yang tidak bisa dihindari oleh siapa pun dalam kerangka NKRI ini.
Karena memang secara historis politik identitas itu adalah.
Realitas yang tidak bisa dielakkan.
Contoh kasus misalnya.
Sumpah Pemuda, di mana para pendiri bangsa menyatakan satu bangsa,
Satu bahasa, satu tanah air itu.
Itu sesungguhnya dimulai dari politik identitas.
Ada Jong Java, ada Jong Islamieten Bond, ada Jong Celebes.
Itu adalah politik identitas.
Tetapi kedewasaan para kelompok politik identitas itu kemudian yang membuat kebangsaan itu.
Jadi secara sosiologis nggak bisa dihindari.
Kedewasaan kita sekarang sudah siap untuk yang dipentingkan.
Ini nih para politisi, elit politik itu justru yang kemudian harus menampilkan sikap sikap kenegarawanan.
Tidak kemudian saling memicu emosi publik sehingga kemudian muncul gejolak.
Jadi saya kira pada konteks elit politik, saya kira ini perlu mengingatkan juga pada PSI.
Dan mungkin juga partai partai lain yang sering kali membuat diksi yang memicu emosi publik.
Agar kemudian membangun narasi yang bisa konstruktif bagi keutuhan NKRI.
Karena ini kan dipicu oleh pernyataan Grace Natalie yang dalam pidatonya tidak pakai data.
Padahal itu kan di teks itu kan.
Jadi memang saya kira itu catatan saya.
Kemudian yang kedua, dampak elektoralnya sebetulnya ada.
Oke.

Karena ketika kemudian muncul satu persepsi negatif terhadap.
PSI dan PSI adalah bagian dari koalisi, itu ada erosi elektoral di situ.
Tapi katanya kecil dan katanya temporer.
Bagi koalisi dan bagi sebagian pemilih bertanya tanya tentang sikap politik koalisi.
Di saat yang sama juga menunjukkan bahwa koalisi ini adalah koalisi pragmatis.
Kan? Jadi karena udah kelihatan beda ya.
Ya beda, beda kan.
Dan itu biasa sebenarnya.
Itu biasa di dalam politik.
Dan itu PR besar saya kira bagi koalisi.
Untuk kemudian mendudukan perkara ini secara objektif.
Karena betul tidak bisa kita mengabaikan fakta sosiologis tentang keislaman, tentang keindonesiaan kita.
Yang memang di dalamnya begitu beragam.
Dan Islam adalah, saya kira memberi inspirasi dari banyak persatuan bangsa ini.
Tanpa kemudian peran agama, saya kira Indonesia menurut saya sangat sulit disatukan.
Karena dalam teori konsensus, kalau kita menggunakan pendekatannya Talcott Parsons itu,
Itu kan dibangun oleh kesadaran bersama, kolektif.
Yang kemudian membuat mereka bersatu.
Dan salah satu instrumen yang membangun kesadaran kolektif itu adalah juga peran agama.
Oke, Mas Bedoy, dikit terakhir.
Mencegah erosinya tuh yang tadi katanya.
Ada kemungkinan.
Persoalan komunikasi publik aja sebenarnya gitu.
Misalkan bagaimana Gus Romi, ketum kami itu.
Kalau kita perhatikan dalam setiap pidato politik.
Ada selalu nilai-nilai keislaman yang ingin ditekankan dalam gerakan politik P3.
Tapi karena disampaikan dengan bahasa yang santun, bahasa merakyat.
Tanpa mencoba mendikotomikan, tanpa intimidatif, diterima.
Dan tidak jadi persoalan gitu.
Misalkan baru-baru ini kita di DPR lagi mendesain usul inisiatif itu RUU Pesantren dan Pendidikan Keagamaan.
Itu kalau dikatakan bukan politik identitas salah.
Karena memang itu mengatur pendidikan keagamaan.
Tapi apa? Semua fraksi setuju.
Kenapa? Kita membahasnya di dalam itu dengan bahasa yang komunikatif dan tidak ada diskriminatif.
Semua dijabarkan secara gamblang.
Bahwa nilai-nilai keagamaan dalam penyusunan legislasi itu ada gitu.
Ya, seperti itu.
Kalau misalnya boleh memberi saran kepada teman-teman PSI misalnya.
Ya itu saja lah, komunikasi publik aja sebenarnya gitu.
Boleh dong ya kan menerima saran ya, Mas Guntur.
Kita kan sesama peserta pemilu. Kan gitu.
Kan. Kita muda.
Persoalan komunikasi publik aja yang tadi sudah disampaikan.
Erosi-erosi itu akan terjadi tidak kira-kira?
Ya saya kira enggak lah, apalagi misalkan ke tadi di samping.
Ini kan hanya satu case gitu kan dari banyak case yang ada di persoalan bangsa ini. Gitu.
Jadi aman.
Di dalam politik itu ketika komunikasi itu masuk ke arena publik, dia akan membentuk persepsi.
Dia akan membentuk pandangan publik.
Pandangan publik ini mempengaruhi tindakan.
Dalam konteks politik adalah tindakan politik.
Sehingga kemudian akan memungkinkan yang tadi saya sebut erosi elektoral.
Mungkin erosi elektoralnya bisa di basis masanya PSI.
Ya mungkin ada sebagian masa PSI yang memiliki paradigma yang sama dengan P3 misalnya.
Ini yang saya kira erosi elektoral itu bisa terjadi di wilayah itu.
Tapi basis masa P3 saya kira akan konsisten karena dengan sikap politiknya yang seperti yang tadi diungkapkan oleh Mas Pedoy.
Tapi persepsi ini kemudian bisa digantikan oleh persepsi yang lain gitu kan?
Itu kalau dalam komunikasi politik kan dia memerlukan apa yang disebut dengan corrective action.
Persoalannya adalah PSI nggak melakukan koreksi.
Dari pernyataan pernyataannya secara terang terangan.
Mas Guntur terakhir. Singkat saja.
Soal misalnya soal ini kan sikap politik PSI yang kami sebut sebagai komitmen kebangsaan.
Tapi kalau kita mau mengaitkan dengan soal elektoral di pilpres.
Kalau kita membaca hasil surveinya Kompas yang terakhir.
Bagaimana di situ ada kelompok-kelompok.
Kemudian kelas menengah yang masih menunggu. Gitu.
Nah, ini yang kami nyatakan juga inilah komitmen kita.
Bahwa kita ingin juga mendengarkan aspirasi mereka.
Bahwa soal isu isu seperti ini.
Kebangsaan dan juga soal toleransi.
Ini juga adalah pemilihnya Pak Jokowi yang kita sebut selama ini masih ngambek gitu ya.
Itu yang sebenarnya juga kalau kita mau bicara.
Jadi sedang menggoda-goda mereka nih.
Kurang lebih begitu ya. Oke.
Bukan tanpa perkiraan juga.
Kami juga punya strategi juga di sini.
Tadi sebutkan ada perda yang diskriminatif.
Saya kira kalau dikoreksi datanya akan kebongkar ya.
Mana sih yang diskriminatif?
Misalnya apakah gara-gara misalnya di Aceh yang harus pakai jilbab lalu kemudian disebut diskriminatif.
Saya kira itu tidak.
Jadi diskriminatif perempuan itu apa sih?
Tidak diungkapkan oleh Mas Guntur.
Bisa untuk talkshow yang selanjutnya.
P3 di Papua.
Seluruh kabupaten di Papua itu mendapatkan 42 kursi.
Nah, tidak ada masalah dengan perda bernuansa agama.
Taruhlah. Ya juga memang ada di sana. Di situ.
Karena memang mayoritas di situ.
P3 loh 42 kursi di situ ya tidak ada masalah gitu.
Tentunya di tempat yang lain pun harus begitu gitu.
Dan itu bukan sumber disintegrasi bangsa.
Justru itu perekat.
Karena kita menghargai kearifan lokal.
Baik, baik. Terima
Yang dipentingkan itunya, Mbak.
Menghargai keragaman itu menjadi agenda penting bersama saya kira.
Oke, baik. Terima kasih.
Pasti kerangka berpikir itu sama.
Saya yakin ada di bapak-bapak sekalian.
Terima kasih, Kang Ubed.
Mas Badewi, terima kasih.
Mas Guntur, terima kasih banyak.
Jadi koalisi terbentuk dari adanya kesamaan tujuan.
Namun kepentingan politik bukan mengejar tujuan bersama belaka.
Koalisi terbentuk karena ia diyakini bisa ikut mendorong tercapai tujuan golongan.
Dan memang dalam politik tidak ada kawan atau lawan yang abadi.
Cuma kepentingan saja.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.